Pasangan yang lebih tepat buat kamu. Mit, asal kamu tahu aja ya, kalau aku udah suka sama kamu sejak pertama. Papa mengizinkan kok. Apa-apaan sih, Pak? Ma, rumah ini adalah milik Papa. Papa berhak mengizinkan siapa saja yang mau tinggal di rumah ini.
Papa itu semakin nggak jelas dan semakin tidak masuk akal. Hidup.
Kebetulan banget, Mit. Aku lagi mau sarapan.
Kita sarapan bareng yuk.
Gak usah, Nu. Makasih.
Yaudah, kamu duduk dulu ya.
Mit, kamu tenang dulu ya.
Aku tahu kok, kamu ke sini pasti pengen ngasih jawaban itu kan?
Ya, apa pun keputusan kamu.
Aku pasti nerima dengan lapang dada.
Ya Allah, akhirnya Mita datang juga mau kasih jawaban.
Semoga ini hari terbaikku.
Semoga ia menerima lamaranku.
Jangan bikin aku patah hati ya Tuhan.
tapi aku gak suka kamu ngasih jawaban kayak gini
Kamu jadikan ke rumahku malam ini.
Lama-lama ya dinernya.

Itu nomor kamu kan?
Iya sih, tapi aku beneran sama sekali nggak pernah ngirim SMS kayak gini.
Terus kenapa bisa kayak gini?
Handphone aku sempat hilang semalam.
Iya, maksud aku tuh.
Handphone aku sempat hilang semalam.
Terus aku lupa naruh di mana, tiba-tiba ada lagi sendiri gitu.
Aku nggak bisa nerima lamaran kamu.
Tapi kenapa, Mit?
Apa yang salah sama aku?
Ini sama sekali bukan soal apa yang salah dengan kamu.
Kamu sangat baik dan.
Tapi aku nggak bisa, Nu.
Karena ini soal perasaan.
Apa kamu sama sekali nggak pernah mencintai aku, Mit?
Kamu juga gak ingin kan?
Menikah dengan orang yang gak tulus mencintai kamu.
Tapi kenapa, Mit?
Apa karena ada orang lain?
Atau aku udah terlambat?
Bukan itu intinya, Nu.
Ada atau nggak ada laki lain.
Ini gak akan merubah perasaan aku.
Aku sayang sama kamu sebagai temen.
Tapi aku gak mencintai kamu.
Kalau aku tahu.
Rasa cinta ini hanya berujung kekecewaan.
Lebih baik perasaan ini nggak pernah hadir, Mi.
Menyalahkan perasaan kamu dong, Nu.
Kita nggak pernah bisa mencegahnya, kan?
Bolehkan aku meluk kamu?
Mungkin untuk yang terakhir kalinya.
Suara mereka sama sekali nggak kedengeran di sini.
Peluk aja terus, Nu.
Biar kesannya lo berdua lagi mesra-mesraan.
Aku nggak tahu, Mit.
Apa aku masih bisa hidup?
Kalau aku harus ngelupain kamu.
Kamu jangan bilang gitu dong, Nu.
Kalau memang kita belum berjodoh,
Pasti Tuhan udah menyiapkan pasangan yang lebih tepat buat kamu.
Kalau aku udah suka sama kamu sejak pertama kali kita ketemu di Ciamis, Mil.
Dan aku pikir.
Setelah kita ketemu lagi di sini.
Itu pertanda jodoh.
Shh.
Lebih baik kamu gak usah ngomong gitu, Nu.
Kamu bikin aku jadi makin ngerasa bersalah.
Aku balik dulu ya.
Tapi ini bukan berarti kita udah gak temenan lagi, kan?
bagus banget adegan ya
Yang bagus banget nih buat gue.
Udah, tinggal gue masukin ke laptop, terus bisa gue kirim deh.
Atau langsung aja gue kirim ke handphone Milo.
Maaf, Pak. Sekarang kita ke mana ya, Pak?
Ke rumah aja, Pak.
Duh, kenapa ya tiap lihat ambulans rasanya miris?
Keinget Uak sama Bibi.
Mudah-mudahan Wa dan Bibi selalu sehat.
Selalu dalam lindunganmu.
Terus gimana keadaannya Dika ya?
Kok sampai sekarang dia belum nelfon atau SMS aku?
Ya udahlah, kenapa aku jadi mikirin dia?
Dia juga udah jahatin aku.
Udah sepantasnya dia dapat hukuman yang setimpal.
nah yaudah pak

Ini tolong dibaca dulu, Pak.
Nanti kalau seandainya ada perubahan,
Saya bisa segera revisi, Pak.